Lu gak ada kerjaan apa?
Kalau gunting kodok saya nggak rusak.
Saya juga nggak di sini.
Bagong Kussudiardja aja.
Ngelukis boleh dilihat.
Baru juga nyablon cocol.
Punya teman pelukis.
Bagong itu pelukis terkenal.
Sama seperti saya.
Sekampung sama lu.
Jogja itu kota besar, bukan kampung.
Sama penyanyi barat kenal.
Sama seniman sendiri.
Malah nggak tahu.
Kalau nikahnya sama Kemet.
Ngapain sekolah tinggi-tinggi?
Iya, tamat SD.
Sudah bisa baca tulis?
Mau ngajakin Eros keluar.
Masuk angin atau muter-muter.
Kalau jalan itu yang jelas.
Eros jalan dulu ya, Mak.
Mak kan pengen baju baru.
Sekalian aja titip sama si Kemet.
mak pingin baju baru
eros jalan dulu
eros jalan dulu
eros jalan dulu
Mak pingin baju baru?
Siapa yang gak kepingin?
Mak teh pengen baju baru.
Sok atuh air jahitin.
Biar emak tahu.
Pintar ngejahit.
Modelnya yang bagus buat emak.
Nitip bahannya aja kalau begitu, Mak.
Gak usah, Pak.
Eros banyak bahan-bahan yang bagus.
Er ngukur emaknya sekarang saja.
Sebentar ya, Mak.
Eros ambil meterannya dulu.
Udah sana berangkat.
Saya udah beli tip.
Begitu sampai rumah Eros.
Lagi berduaan sama si playboy cap kerupuk alot.
Berantem kan, Bos?
Orang dia lagi senyum-senyum bahagia.
Berarti dibalikan, Bos.
Bos teh ganteng.
Banyak di luar sana, Bos.
Yang lebih dari si Eros.
Kalau saya sampai nggak bisa dapetin Eros.
Kemet juga gak boleh dapetin Eros.
Bu. Waalaikumsalam. Kemet mau mengenalkan seseorang yang istimewa.
Sama ibu. Kemet emang begitu, suka berlebihan. Bukan.
Sekarang Kemet mau mengenalkan Eros sebagai calon istri.
Hah? Yang benar?
Betul kan ibu belum kenal?
Pasti benar, Bu. Tidak mungkin tidak.
Mestinya tadi jangan minta baju ya, Ma.
Iya, Pak. Malah kita yang jadi kesel.
Kita minta apa biar si kemetnya malu ya, Pak?
Minta selop, Mak. Kalau minta makanan, nanti kelapa lagi yang datang.
Sekalian Bapak minta sepatu.
Apaan sih, A?
Apanya yang kenapa?
Ngeliatinnya gitu amat.
Ah, Kemi sudah membayangkan.
Seandainya waktu bisa dihentikan, Akemi akan menghentikannya sekarang.
Kemet, kemet. Siang-siang udah mimpi mau menghentikan waktu.
Kalau seandainya ini mimpi.
Ibu jangan bangunkan Kemet.
Ibu guyur pakai air biar bangun.
Makasih, Bu.
Ini siapa, Bu?
Oh, itu ponakannya Bapak.
Ponakan bapak, ya ponakan ibu juga.
Pulang aja.
Tulisannya setun.
Makanya kamu harus tahu, Jogja itu kota besar.
Boleh bertebaran di mana-mana.
Kamu ke alun-alun. Banyak bule.
Kamu ke pasar, banyak bule.
Kamu keluar pintu rumah, di gang, bule semua yang lewat.
Yang bener nih.
Iya. Kita keluar rumah pagi-pagi, kita disapa.
Kamu tahu artinya enggak?
Itu artinya siapa namamu?
Bukannya what's your name ya?
Bule itu siapa?
Ya pasti cantik atuh.
Ini siapa, Bu?
Oh, itu teh ponakannya bapak juga.
Masih saudara sama Kemet.
Namanya juga album keluarga.
Ya isinya keluarga semua.
Nanti foto R akan ada di sini.
Tapi foto anak-anak kita akan ada di album yang lain.
Seneng ya, Doi? Kita teh bisa terpilih jadi wakil kelas.
Ya Kum, mudah-mudahan kita bisa menang.
Biar bisa ikut tingkat kecamatan.
Alah, ikut cerdas cermat aja bangga.
Daripada kamu dong, nggak pernah kepilih jadi apa-apa.
Si Dadang mah lomba makan kerupuk aja nggak pernah kepilih. Iya.
Lo mau makan kerupuk, bawa nasi.
Saya mah nggak mau ikut lomba kalau nggak ada duitnya.
Kang Dadang mah mata duitan.
Yaudah yuk, sekarang kita ke rumahnya Pak Kemet.
Mang Kemet dipercaya.
Abah sama emak gak ada.
Sopi ke Cibarengkok aja ah.
Sekalian nunggu bapak, jadi nanti kita bisa naik sepeda.
Wudhunya di belakang ya, Neng. Ibu siapin mukenanya dulu.
Iya, Bu. Sholatnya sendiri-sendiri dulu ya.
Oh iya, akan belum saatnya jadi Imam ER.
Harus buru-buru nih sebelum Abah pulang.

Alhamdulillah abang gak lihat.
Neng Sopi, ngapain di sini?
Neng, mau ke mana?
Ngapain di sini?
Mau main ke rumah Nining?
Oh, mau ke rumah Nining.
Apaan sih Abah, ke rumah Nining aja diantar.
Waalaikumsalam. Hati-hati, Neng.
Kamu, Ceng, semua orang cakep.
Daripada kamu, Dang, semua orang jelek.
Si Aceng mah masih kecil pikirannya teh cewek terus.
Ya Kum, Ceros juga disukain.
Pangerannya ada, Bu?
Pak Kemet, Pak Guru.
Bukan Pak Guru, Pak Ustadz Alkemet.
Mang Kemet, Bu.
Oh, ada, masih sholat.
Kita teh pengen minta diajarin.
untuk perlombaan cedera cermat
Mat. Ya.
Kalian teh sudah sholat apa belum?
Sekarang kalian sholat dulu.
Nanti ibu bilangin.
Sopi harus nemuin Aa Ajat hari ini.
Semuanya harus beres.
Sopi gak mau digangguin lagi.
Nah.
Kalau bawa sepeda teh begini, A.
Nggak oleng kayak kemarin.
Ini mah bukan dibawa.
Tapi dikendarai, R.
Kalau di bawah mah dipikul.